Suasana yang rindang dan sejuk serta udara yang segar akan menyapa Anda jika mengunjungi Taman Flora di Surabaya bagian timur.
Taman seluas lebih dari 33.000 meter persegi ini ditanami ribuan tanaman seperti angsana, mahoni, beringin, trembesi, dan lainnya.
Ada juga 16 jenis unggas, 24 ekor rusa totol, dan 75 ekor rusa bawean.
Para pengunjung bisa memberi pakan rusa dengan membeli aneka sayuran mulai harga Rp1.000.
Salah satu daya tarik di Taman Flora ini adalah memberi pakan rusa totol.
Nih, jumlahnya ada 24 ekor.
Lagi libur sekolah ya adik-adik?
Ini ngasih makan apa aja sih?
Kacang panjang sama wortel.
Selain memberi pakan rusa, memberi pakan ikan nila dan tempat bermain serta outbound juga dipadati anak-anak.
Pada hari biasa, jumlah pengunjung yang datang sekitar 500 orang.
Sementara pada hari libur bisa mencapai 1.000 orang pengunjung.
Taman Flora bisa dikunjungi setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 5 sore dan tidak dikenai biaya masuk.
Kalau hari libur mencapai ribuan ya.
Kalau hari biasa kurang lebih mencapai 500 lah.
Kalau yang buat nganu makan rusa itu tiap hari apa ya? Rumput sama hijauan, sama kacang sama sentrat.
Kalau perawatan tamannya? Perawatan.
Ancaman ya itu penyapuan sama penyiraman sama pendangiran.
Bergeser ke sebuah taman di sisi utara Surabaya, kita akan disuguhkan dengan patung Suro dan Boyo.
Ikon patung ini baru diresmikan pada Mei 2019 di taman seluas lebih dari 11.000 meter persegi bernama Taman Surabaya.
Setelah berjalan-jalan di Taman Surabaya, saya pun tertarik untuk menunggangi kuda.
Pada hari biasa, pengalaman ini bisa dicoba mulai pukul 3 sore hingga 8 malam.
Sementara pada hari Minggu mulai pukul 7 pagi hingga 8 malam.
Tarifnya sekitar 20 hingga 30 ribu rupiah.
Taman ditemani kuda Jessica.
Jalan lagi Jessica, jalan lagi.
Sekarang ada spot foto yang menarik nih di depan Taman Suroboyo dengan latar patung Suro dan Boyo.
Lanjut Jessica, jalan lagi.
Taman yang berada di dekat Selat Madura ini juga menjadi lokasi yang disukai anak-anak untuk bermain layang-layang.
Mereka bisa membawa sendiri atau membeli layangan.
Yang ada di sini dengan berbagai motif.
Kenapa kok main layang-layang di sini?
Apa anginnya kencang.
Banyak. Uangnya banyak.
Sama siapa datang ke sini?
Sering datang ke sini?
Ini punya sendiri atau beli tadi?
Taman Surabaya bisa dikunjungi gratis setiap hari.
Mulai pukul 6 pagi hingga 10 malam.
Dan semakin malam, pengunjung akan semakin ramai.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.